Anda kembali di CNN Indonesia Prime News, Menteri Keuangan Sri Mulyani angkat bicara soal usulan DPR.
Membubarkan Otoritas Jasa Keuangan dan mengembalikan fungsi pengawasan ke Bank Indonesia.
Ia mengakui sektor keuangan masih perlu diperbaiki dan disempurnakan.
Sri Mulyani mengatakan OJK bekerja dalam Forum Komite Stabilitas Sistem Keuangan.
Menurutnya, sektor keuangan memerlukan penyempurnaan dari sisi peraturan perundangan.
Guna menjaga stabilitas keuangan.
Sebelumnya, wacana pembubaran OJK disampaikan Komisi 11 DPR RI.
Dengan menilai OJK lalai dalam pengawasan pada industri asuransi.
Seperti kasus gagal bayar Jiwasraya. Ya, kita selama ini.
Bekerja dalam forum KSSK sesuai dengan Undang-Undang PPKSK ya, pencegahan dan penanganan stabilitas sektor keuangan. Kerjasama kita lakukan sebaik mungkin, pasti belum sempurna, masih perlu banyak hal yang diperbaiki, termasuk dari sisi perundang-undangan. Jadi kita juga akan terus menyempurnakan dari sisi peraturan perundang-undangan.
Di dalam rangka untuk bisa menjaga stabilitas sistem keuangan.